Anda kembali di Redaksi Siang.
Aksi perampokan di rumah makan gratis Duafa.
Terekam oleh CCTV.
Dua pelaku bersenjata tajam.
Menyabetkan celurit kepada korban.
Yang merupakan yatim piatu.
Sambil merampas 3 telepon seluler.
Dalam rekaman CCTV ini,
Dua pemuda tampak menyabetkan celurit.
Kepada para penjaga saat merampok rumah makan gratis.
Ciangsana di Kecamatan Gunung Putri Bogor,
Jawa Barat beberapa waktu lalu.
Sambil terus menodongkan senjata tajam.
Para pelaku menggasak tiga ponsel korban.
Sebelumnya, para korban yang merupakan anak yatim itu.
Sedang mengobrol di meja kasir.
Saat jaga tengah malam.
Tiba-tiba kawanan rampok yang diketahui.
Berjumlah 5 orang datang ke lokasi.
Dengan mengendarai tiga sepeda motor.
Para pengurus pun langsung mengantar para korban.
Melapor ke kantor polsek setempat.
Setelah unggahan video perampokan tersebut.
Menjadi viral di media sosial.
Ada yang lagi baca Quran.
Yang di sini.
Begal itu langsung datang.
Bawa celurit panjang.
Langsung ada terdengar suara kursi jatuh.
Kasus perampokan rumah makan gratis Duafa ini.
Masih ditangani Satreskrim Polres Gunung Putri.
Demi menjaga keselamatan.
Puluhan anak yatim menggelar doa bersama.
Di lokasi kejadian.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.